Aku sudah menguasai jurus Meraga Sukma.
Dan tenaga dalamku.
Sekarang jauh lebih besar dari saat dia mengalahkanku.
Saatnya aku membalaskan kekalahanku.
Hentikanlah pemberontakan ini.
Berhentilah merusak segalanya.

Kau dulu bisa mengalahkanku dengan mudah.
Tapi tidak untuk kali ini.
Kalau aku bisa menangkapnya hidup-hidup.
Aku bisa menjadikannya sandera.
Untuk memaksa Siliwangi menyerah.
Kalau kau masih memaksa.
Aku akan mengerahkan tenagaku.
Jangan besar mulutmu, Kian Santang.
Kau belum tahu.
Sekali.
Apa yang terjadi dengan bocah ini?
Dia tidak seperti biasanya.
Kenapa Kanuraganya jauh menurun dibanding saat kami bertemu terakhir kali?
Gerakannya lebih lambat.
Dan tenaga pukulannya tidak sekuat dulu.
Jangan-jangan dia sedang mengalami masalah dengan tenaga dalamnya.
Keadaanku sedang tidak normal.
Hanya dengan seperempat tenaga dalam yang bisa aku gunakan.
Belum sepenuhnya pulih.

Aku tidak sanggup melawannya.
Nyi Gelis sama sekali bukan tandinganku.
Tapi aku tidak punya pilihan lain.
Aku harus menghentikannya.
Apa pun yang terjadi.
Dia benar-benar tidak bisa menggunakan tenaga dalamnya dengan leluasa.
Ini kesempatanku untuk meringkus bocah itu.
Sekarang.
Menghadapi.
Menghadapi seranganku saja sekarang dia kalah.
Kamu sudah melukai adikku.
Kamu harus bertanggung jawab.
Rai, lebih baik kamu menyingkir.
Jurus lebur serayu.
Tidak akan bisa mengalahkannya.
Kalau saja darah Walang Sungsang.
Aku bisa menggunakan jurus lebur bumi.
Kau tidak bisa selamat dari kematian. Bersiaplah untuk menjemput kematianmu.
Hentikan Nyai.
Dong.
Tidak ada gunanya.
Selalu menentang Pajajaran.
Kita bertemu lagi.
Jangan bangga dulu.
Kau belum tahu siapa aku.
Tempoh hari.
Kau berhasil mengalahkanku.
Aku sudah menguasai jurus Meraga Sukma.
Dan tenaga dalamku.
Sekarang jauh lebih besar.
Dari saat dia mengalahkanku.
Aku membalaskan kekalahan.
Aku.

Syekh Guru tidak apa-apa.
Ternyata ilmu kanuragannya sudah meningkat.
Perempuan ini tidak bisa kita anggap remeh.
Syekh Guru, lebih baik kita menggunakan jurus lebur bumi saja.
Nyai, kamu sudah kalah.
Lebih baik kamu menyerah saja.
Baiklah, aku mengaku kalah.
Aku tidak akan melawan.
Nyai, kau tidak berubah.
Kau masih saja melakukan hal yang licik.
Kali ini, aku tidak akan membiarkan kau melakukan hal yang sama.
Syekh Guru, terima kasih telah menyelamatkanku.
saya akan menyelesaikanmu ketemu lagi
Sepertinya aku mengalami luka.